Sinarnya, gorengan. Penganan yang gampang ditemui di jalan ini popularitasnya menembus batas usia dan kelas sosial ekonomi. Karenanya selain di pinggir jalan, gorengan juga hadir di pusat-pusat belanja dengan pola bisnis waralaba. Tahu Jeletot Taisi salah satunya. Bisnis tahu pedas.
Ayam, dan cabai ini dimulai dari satu gerobak pada 2012. Kini pemiliknya Rudi Parlinggoman memiliki 500 gerai.
Kebanyakan di kawasan Jabodetabek.
Kalau dahulu Rudi memproduksi tahu jeletotnya di depan rumah.
Sekarang ia memiliki 40 karyawan.
Rudy juga mempunyai rumah produksi sendiri.
Yang mengolah kedelai.
Hingga menjadi tahu siap goreng.
Seperti bisnis lainnya,
Usaha tahu jeletot Rudy.
Adaptasi masyarakat terhadap corona ini.
Nah, itu juga berdampak juga terhadap produksi.
Nah, produksi kita pun sudah mulai naik, sudah mulai naik.
Jadi yang 500 outlet kan.
Pendapatan mereka kan variatif ya.
Tergantung strategis letaknya di mana.
Gitu loh. Nah, ini bisa ada omset.
Sekitar 400 ribu.
Ada yang 600 ribu.
Per outletnya gitu, kurang lebih seperti itu.
Nanti per hari.
Nah, kurang lebih yang mempengaruhi itu adalah.
Tingkat letak strategis dari.
Sebuah outlet itu.
Selain tahu, ada gorengan lain.
Yang juga banyak penggemarnya.
Bakwan. Ada bermacam-macam bakwan.
Di Indonesia. Tapi yang satu ini.
Bakwan ala Pontianak.
Bakwan yang biasanya terbuat.
Dari tepung terigu dengan topping udang rebon.
Oleh Nerissa Natali dan tim.
Diutak-atik agar lebih kekinian.
Inovasi adalah salah satu kunci strategis.
Misalnya saja bakpao yang ada di depan saya.
Yang toppingnya diganti dari yang
Biasanya udang menjadi teri.
Dan juga pepperoni.
Nah, Mbak, untuk bakwan day ini bisa
Dijelaskan nggak sih gimana cerita
Awalnya untuk memulai bisnis ini?
Kita mulai di tahun 2020.
Tepatnya di akhir ya.
Di bulan September.
Kita memang lagi cari-cari nih ide apa.
Kira-kira yang cocok untuk bikin gorengan kekinian.
Sampai akhirnya kita muncullah ide.
Wah, bikin aja bakwan Pontianak.
Tapi versi kekiniannya. Di situ.
Untuk strategi bisnis mungkin karena
Kita punya keunggulan juga ya.
Bakwan ini simple.
dan memang untuk bakwan ini kita bisa membuat bakwan
Menjadikan sebuah bisnis ini tuh.
Sangatlah mudah, gak perlu.
Effort yang seperti apa, seperti membuka restoran besar.
Karena kita hanya gerobak saja.
Dengan sistem waralaba,
kini terdapat satu ratus delapan belas
Gerai Bakwan Day di Jabodetabek.
Bali, Surabaya, Yogyakarta,
Perputaran uang di setiap kedai.
Berkisar 600 ribu sampai lebih dari
Satu juta rupiah perharinya.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.